Kita beralih ke informasi lainnya.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta bersama Ditlantas Polda Metro Jaya sepakat.
Membuat aturan sementara penggunaan otopet atau skuter listrik.
Aturan sementara dibuat sambil menunggu peraturan gubernur.
Soal aturan dan juga regulasi skuter listrik diresmikan.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta bersama pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Sedang membuat aturan penggunaan otopet atau skuter listrik.
Sambil menunggu aturan yang di atau berbentuk peraturan gubernur tersebut dikeluarkan.
Dinas Perhubungan sepakat membuat dua aturan sementara.
Yang wajib dipatuhi operator dan pengguna skuter listrik.
Skuter listrik hanya diperbolehkan beroperasi di dalam kawasan tertentu.
Dengan izin pemilik kawasan.
Kemudian yang kedua, skuter listrik tidak boleh digunakan di jalan raya.
Namun untuk pengguna skuter listrik pribadi sebagai sarana transportasi,
Diperbolehkan dengan catatan menggunakan jalur sepeda.
Dan untuk otopet atau e-scooter.
Memang saat ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta sedang melakukan penyusunan regulasi.
Dan dalam tataran penyiapan regulasi ini.
Kami bersama-sama dengan Dirlantas Polda Metro Jaya.
Itu sudah sepakat bahwa sambil menunggu terbitnya regulasi.
Ada beberapa hal yang harus ditaati oleh operator diskotek.
Pertama, bahwa operator wajib beroperasi hanya di kawasan khusus atau kawasan tertentu.
Setelah mendapatkan izin dari pengelola kawasan.
Selanjutnya untuk operasional di jalan raya itu tidak diperbolehkan.
Karena kita pahami bersama bahwa saat ini keberadaan e-scooter itu sangat membahayakan.
Apakah itu bagi keselamatan pengguna?
E-scooter itu sendiri maupun oleh pengguna jalan lainnya.
Dan oleh sebab itu saat ini sambil menunggu regulasi ini yang kita sepakati untuk dijalankan.